Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Sleman Joko Hastaryo tidak pernah mengetahui laporannya tentang pasien dalam pengawasan yang meninggal dalam kondisi tidak diswab atau diswab satu kali.
Dimasukkan pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta ke dalam status negatif COVID-19.
Padahal ia telah mengikuti pedoman pencegahan dan pengendalian COVID-19 terbaru yang dikeluarkan Kementerian Kesehatan.
Menurut pedoman tersebut, PDP dinyatakan negatif COVID-19 jika telah diswab sebanyak 2 kali.
Kita tetap berpatokan pada negatif itu tadi, harus dua kali swab.
Kalau belum di swab atau baru di swab sekali tapi meninggal misalnya, itu kita tetap tidak mengatakan itu negatif.
Dalam proses, tetepan ya. Kategorinya dalam proses.
Kasus yang sama ternyata juga terjadi di kota Yogyakarta.
Kepala Gugus Tugas COVID-19 Kota Yogyakarta Heroe Poerwadi juga baru tahu.
Bahwa ada perbedaan data PDP meninggal yang dilaporkannya ke Pemda DIY.
Dan data yang diumumkan Pemda DIY ke masyarakat.
Kemarin saya minta supaya angkanya itu jelas, totalnya berapa, yang masih meninggal, yang masih diawasi berapa, yang.
Sehingga tidak ada membingungkan itu.
Nah, kalau yang ini tadi menyangkut informasi PDP meninggal kok berbeda.
Itu yang saya juga baru tahu sekarang ini malah.
Di Kabupaten Bantul, Dinas Kesehatan setempat menyerahkan status PDP meninggal ke rumah sakit yang merawat.
Dengan alasan tidak ada pedoman yang mengaturnya.
Jadi memang tidak ada di pedoman bahwa yang untuk yang meninggal itu harus dua kali swab kan.
Enggak. Tapi kalau sekali swab keluar negatif, kemudian diagnosa pendukungnya yang lain ternyata mengarah kepada di luar COVID.
Ya dokternya yang di sana yang merawat itu mau ke mana?
Dalam liputan kolaborasi dengan sejumlah media di Yogyakarta,
CNN Indonesia menemukan 12 kasus PDP meninggal berstatus negatif COVID-19 yang tidak sesuai pedoman Kemenkes.
Data ini dihimpun dalam rentang waktu 2 bulan sejak kasus pertama COVID-19 muncul di DIY pada 15
kasus ini tersebar di tiga wilayah yaitu kota yogyakarta kabupaten bantul dan kabupaten sleman
kota yogyakarta kabupaten bantul dan kabupaten sleman

Kota Yogyakarta, Kabupaten Bantul, dan Kabupaten Sleman.
Data yang dikumpulkan berasal dari dua laboratorium yang melakukan uji swab.
Yaitu Laboratorium RSUP Dr. Sardjito dan Balai Besar Teknik Kesehatan Lingkungan dan Pengendalian Penyakit atau BBTKLPP Yogyakarta.
Di DIY terdapat 3 laboratorium yang melakukan uji swab.
Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta tidak menampik ada pengubahan data yang tidak sesuai pedoman Kemenkes.
Pemda beralasan tidak ada aturan detail yang mengatur tentang
Status PDP meninggal.
Ada yang meninggal baru swab satu kali.
Nah, kalau itu hasilnya negatif, ya kita negatifkan.
Kita menulis di situ itu nggak main-main untuk yang seperti ini, yang tidak, yang kasus-kasus seperti ini.
Ke rumah sakit yang merawat.
Apakah ini benar-benar bisa dinegatifkan?
Keputusan pemerintah DIY ini membuat grafik PDP meninggal.
Dengan status negatif COVID-19 meningkat tajam.
Sebaliknya, grafik PDP meninggal dengan status positif COVID-19 cenderung landai.
Sejak pertengahan Maret hingga akhir Mei,
Ada 8 kasus PDP meninggal dunia positif COVID.
Sebaliknya, PDP meninggal dunia negatif COVID-19 mencapai 65 kasus.
Pakar biologi molekuler Ahmad Rusdan Handoyo Utomo.
Mengaku terkejut dengan temuan ini.
Berarti 65, berarti kalau ditotalkan 65 tambah 8 itu berarti 73 ya? 73.
Cuma ketemu positif 8 itu berarti kan nggak cuma 10% itu kan.
Itu kayaknya ada sesuatu deh yang mungkin perlu di ini ya.
Saya cuma khawatirnya tadi, mereka cuma ngambil satu swab.
Gitu ya. Saya juga nggak nyangka sih kalau sebanyak ini ya.
Ahmad yang sebelumnya merupakan peneliti utama di Stem Cell and Cancer Institute.
Milik Kalbe Farma ini menambahkan.
Ketidakakuratan data tidak akan menunjukkan kondisi penyebaran COVID-19 yang sebenarnya.
Dan bisa menimbulkan risiko pengambilan kebijakan publik yang salah.